Iya, selamat malam semuanya. Selamat malam, Pak. Waduh, senang bisa bertemu Bapak. Ya, Bapak dong, Bapak dong.
Satu-satunya cowok di sini sepi. Bapak kayak merasa tua. Hari ini agak sepi, hari ini agak Hari ini ya, lebih bebannya, pressure-nya lebih rendah hari ini. Pressure-nya lebih rendah. Betul, betul, Mbak, betul. Oke, durasi silakan. Betul.
Selamat malam juga yang ada di rumah masing-masing itu dan pastinya buat penonton semuanya. Saya Gian.
Dari komisi, Pak. Biasanya yang saya tampil di sini itu berdua, Pak. Ada rekan saya namanya Aldo.
Tapi 2 minggu lalu pas kami stand up di sini itu narasumbernya Bang Adian Napitupulu. Dan sepanjang
Kami stand up, Bang Adian melototin kami. Kayak mau nendang penalti, Bang. Maksudnya gara-gara itu rekan
Saya Aldo itu jadi nggak berhenti stand up sekarang. Gara-gara ditetap Bang Adian, rekan.
Saya, Aldo berhenti stand up, sekarang Aldo fokus bisnis PCR. Itu pun saya bilang, "Do, jangan bisnis.
PCR, kenapa bang? Udah ada yang punya lahannya. Ya udah IKTP udah ketangkap koruptornya.
Dan hari ini saya teringat bahwa dulu zaman saya kuliah, saya itu suka disama-samakan dengan
Karena kinerja dan jejak rekam jejaknya itu bagus banget Pak Surya Paloh. Dan ada satu yang saya
Nggak punya dari Pak Surya Paloh itu adalah berani. Pak Surya Paloh tuh orangnya berani. Buktinya berani.
Beraninya dia deklarasi capres pada saat Indonesia berduka. Itu keberaniannya Pak. Keberaniannya Pak Surya Paloh itu. Dan yang dideklarasi Pak Anies. Saya nggak
Punya masalah dengan Pak Anies. Ini buat Pak Anies yang nonton di rumah, Bapak pasti ingat momen ini.
Pak Anies bikin program turun tangan. Dia roadshow ke kota-kota, termasuk kota Bandung. Dan
Di acara turun tangan tersebut ada acara stand up-nya. Dan yang stand up adalah saya. Jadi saya adalah saksi.
Dan pada waktu itu saya puji-puji, Pak. Saya bilang, masalah di Indonesia ini sangat banyak. Tapi para
Pemimpin angkat tangan, cuman Pak Anies yang turun tangan. Dan saat Pak Anies turun tangan, masalah.
Hilang. Terbukti 2014 dia menjabat jadi Menteri Pendidikan. Banyak masalah di pendidikan.
Indonesia, Pak Anies turun tangan. Permasalahannya, masalahnya nggak hilang, jabatannya yang hilang.
Tapi juga gini, bagi saya.
Jadi menteri cuma 2 tahun, habis itu naik jadi gubernur. Wih, saya respect jadi gubernur.
Karena pada waktu Pak Anies jadi gubernur, saya ingat banget Pak Anies ini bikin tim jumlahnya.
Sangat banyak. Hampir sama jumlahnya dengan tim kepresidenan. Ini saya salut dengan Pak Anies.
Orangnya visioner. Semenjak dia jadi gubernur, Pak Anies udah GR jadi presiden. Timnya cukup banyak.
Timnya cukup banyak. Kalau nggak salah timnya ada beberapa, ada tim transisi, tim percepatan, dan tim
Yang nutupin keberhasilan Pak Ahok. Itu ada timnya tuh, ada timnya tuh. Tapi bagi saya, Pak Anies ini agak
Susah jadi presiden karena stigma masyarakat di Indonesia adalah presiden tuh harus punya.
Keturunan Jawa. Sebentar kita lihat perawakan Pak Anies kan kurang Jawa. Tapi Pak Anies ini punya keturunan.
Jawa kalau saya baca. Bahkan sekarang dia lagi menunjukkan bahwa dia orang Jawa. Makanya Pak Anies.
Maaf Pak Anies, nggak semua usaha kita berhasil.
Apalagi kalau masalah.
Perawakan Pak Anies berusaha jadi orang Jawa.
Tapi perawakan Arab agak susah.
Demi Tuhan nih, saya di sini sumpah demi Tuhan.
Kakek saya ada keturunan Tionghoanya.
Gak percaya kan?
Saya juga nggak percaya, Pak.
Saya juga nggak percaya. Kakek saya ada.
Pasti orang nggak percaya.
Lebih percaya Dominikus.
Gitu loh. Dan salah.
Satu permasalahannya adalah juga.
Pak Anies ini ada beberapa orang yang.
Nggak suka sama Pak Anies, suka ganggu-ganggu kerjanya.
Pak Anies. Ya kita sebut aja Mas Giring ya.
Mas Giring ini apa pun yang
Dilakukan sama Pak Anies masuk terus, masuk.
Terus. Kemarin Nasdem.
Di saat Indonesia berduka, ada yang
Mas. Nggak sampai 20.
Deklarasi Pak Ganjar.
Lucu sekali negara.
Ini saran saya buat.
Buat Mas Giring. Mas Giring.
Coba cek grup WhatsAppnya PSI.
Mungkin ada grup WhatsApp yang.
Kok bisa ketum sama
Itu gimana ceritanya?
Mungkin yang sebel bukan masyarakat Indonesia.
Tapi kader PSI juga ya Mas ya.
Tapi kalau dilihat-lihat kok bisa.
Sebel sama Pak Anies.
Gimana sih bisa kesel, bisa sebel?
Saya curiga ini bermula.
Dari Mas Giring masih vokalis.
Niji. Mungkin bermula dari sini.
Pak Anies pernah datang konser.
Tapi nggak hafal lagu.
Pak Anies pernah datang konsernya Niji.
Tapi pakai tiket jebolan.
Atau mungkin yang ketiga nih, paling make sense.
Pak Anies datang ke konsernya Niji.
Tapi bawa bendera Slank.
Nah itu yang bikin kesel tuh, yang bikin kesel.
Yang bikin kesel. Nah, yang terakhir nih.
Pesan saya buat Pak Anies.
Pejabat itu minimal punya tiga kriteria.
Kinerja bagus, dicintain masyarakat.
Dan komunikasinya baik.
Walaupun semua pemimpin tidak bisa punya tiga-tiganya.
Harus dua dari tiga.
Contohnya ada yang satu kinerjanya bagus.
komunikasinya baik tapi menurut saya itu bukan kinerja bagus
Gak terlalu dicintai masyarakat.
Jadi apa-apa salah rezim, itu mungkin Pak Jokowi.
Ada yang kinerjanya bagus.
Dicintain masyarakat, tapi mungkin komunikasinya.
Tidak lancar ke masyarakat, tidak dua arah.
Jadi kalau misalnya ada masalah.
Dan yang ketiga adalah.
Komunikasinya baik, tapi mungkin.
Kinerjanya agak kurang. Jadi kalau ada masalah.
Tidak diselesaikan dengan solusi.
Tapi diselesaikan dengan kata-kata puitis.
Jadi saran saya, Pak Anies kalau pengen
Maju ke presiden, masyarakat nggak butuh kata-kata manis.
Tapi butuh kerja nyata dari Pak Anies.
Saya Gian, terima kasih.
Thank you. Terima kasih sekali.
Penampilan dari Gian Komisi Co.
Kritikan-kritikan pedas tapi jangan baper.
Politisi nggak boleh baper ya. Jangan.
Terima kasih sekali Gian dari komisi co.
Terima kasih juga Mas Burhanuddin Muhtadi.
Direktur Eksekutif dari Indikator Politik Indonesia.
Dan juga teman-teman dari PBPMII.
Dan demikian Political Show minggu ini. Saya Rifana Pratiwi pamit.
Selamat malam, sampai jumpa di episode berikutnya.